Anda dari hasil survei sejumlah lembaga politik.
Subianto masih di urutan pertama. Saya mau ke Bang Kodari dulu deh. Apa sih temuan-temuan menarik dari Indobarometer, Bang, soal bicara Pilpres 2024, soal nama-nama, mengapa kemudian Pak Prabowo masih cukup tinggi, Anies Baswedan menyusul di belakangnya, dan juga nama-nama yang lain? Oke, pertama sebetulnya.
Terbuka ya, nomor satu masih Pak Jokowi. Oke. Dan kita lihat juga kalau ada Pak Jokowi ditandingkan dengan nama-nama lain termasuk Prabowo, bahkan kita buat simulasi Jokowi lawan Prabowo alias rematch Pilpres 2019, Jokowi masih unggul. Tapi problemnya kan Jokowi sudah masuk dua periode. Ya. Nah, dengan situasi
Konsisten sekali Prabowo nomor satu. Kita punya beberapa simulasi ya, ada 22 nama, kemudian ada 8 nama misalnya ya, kita tandingkan Pak Prabowo dengan para tokoh dan ketua umum partai lagi yang kita sebut sebagai liga tokoh partai. Kita tandingkan Pak Prabowo dengan nama-nama menteri Kabinet Indonesia Maju yang diwacanakan sebagai calon presiden, misalnya Pak Tito, kemudian beberapa nama yang lain.
prabowo subianto anies baswedan prabowo muhammad ridwan kamil

Cukup berat tadi ya Bang Kodari katakan. Kita lihat apa bisa ditampilkan juga. Ini dia. Ini ya, silakan ini Bang Kodari dijelaskan lagi. Prabowo Subianto, Anies Baswedan, Prabowo Muhammad Ridwan Kamil, Prabowo Ganjar Pranowo. Apa? Ya, memang kita melihat calon presiden 2024 yang akan datang.
Itu kemungkinan datang dari tiga kelompok ya.
Tiga kategori pertama menteri kabinet.
Kemudian para kepala daerah.
Kemudian yang ketiga itu para.
Tokoh publik atau ketua-ketua partai.
Atau pimpinan partai politik.
Jadi kita lihat Pak Prabowo.
Ini sekarang latar belakangnya menteri ya.
Walaupun juga bisa dianggap sebagai.
Dan ya dicoba melawan para kepala daerah.
Di situ misalnya Anies 23%.
Itu konsisten dia selalu unggul ya.
Walaupun sekali lagi yang menarik adalah.
Keunggulan Prabowo itu.
Paling tipis kalau berhadapan dengan.
Nah, memang kita tidak bisa mencoba terlalu banyak.
Sebetulnya kalau bicara kepala daerah.
Karena kepala daerah yang potensial.
Pertama, kepala daerah.
Atau gubernur yang.
Itu Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur. Jawa Timur ya.
15%. Kita tes juga nama Risma.
Walaupun dia Surabaya.
Barangkali tidak, memang tidak sebesar.
Tetapi kota Surabaya itu.
Bisa dianggap bagian dari Jawa Timur.
Dan memang kita lihat kalau bicara pemberitaan media ya.
Memang Bu Risma ini barangkali termasuk.
Salah satu wali kota yang paling populer.
Tapi intinya adalah Prabowo masih di nomor satu.
Dengan simulasi dengan apa pun.
Kemudian Anies Baswedan dan kalaupun di head to head kan.
Prabowo ini masih dengan Anies Baswedan.
Hari ini begitu.
Karena itulah kemudian menarik untuk kita katakan.
Bahwa ya sebutlah survei pada hari ini.
Merupakan garis start.
Kita lihat tahun depan, tahun depan lagi, tahun depannya lagi.
Diukur terus seperti apa?
Apakah kemudian orangnya sama atau nanti berubah?
Itu kesimpulannya post factum setelah survei dilakukan.
Baik, Bang Adi Praitno.
Temuan dari survei yang Anda lakukan ini bagaimana?
Ini kan sebetulnya agak berbeda ya.
Tapi Pak Anies justru ada di urutan keempat sebetulnya.
Apa yang menarik dari temuan Anda?
Pertama memang harus clear.
Banyak teman-teman yang tidak mengutip secara utuh.
Hasil survei yang kita publikasikan.
Pertama dengan simulasi 30 nama.
Memang Prabowo konsisten.
Sementara di bawahnya ada Sandi.
Kemudian Ganjar itu 8.
Kemudian Anies itu 7.
8, 9, Anies, Ganjar, dan Sandi.
Dalam membaca basis data ini tidak bisa diklaim siapa yang paling unggul.
Karena masih dalam margin of error.
Bisa saja sebenarnya Anies nomor dua.
Ataupun Sandi nomor tiga.
Ataupun Ganjar nomor 4.
Dan terusnya itu satu.
Kemudian kita coba untuk melakukan simulasi.
Dengan menghilangkan Prabowo.
Tidak masuk bertanding 2024.
Ternyata migrasi suara Prabowo.
Ini mayoritas lebih banyak kepada Sandiaga Uno.
Sementara sedikit saja yang ke Anies.
Naik sedikit menjadi 11.
Nah, itu yang kemudian agak sedikit.
Lupa untuk dikutip orang.
Agak sedikit seret.
Tidak langsung jumping.
Ke atas.
Nah, itu yang kemudian ada analisa analisa.
Yang kita temukan.
Satu, memang dalam rentang kita melakukan survei.
Kan ini tanggal 28 Januari sampai Februari.
Adalah di mana satu masa.
Anin ini panin bolian soal banjir itu.
Dari 1 Januari, Februari cukup luar biasa.
Dan yang kedua tidak mendapatkan limpahan elektoral.
Sementara Sandi duduk manis saja.
Sudah mendapatkan dua insentif elektoral.
Pertama misalnya mendapatkan endorsement gratis.
Dari presiden dalam acara HISMI.
Bahwa Sandi adalah sebagai satu kandidat.
yang bisa diperhitungkan di dua ribu dua puluh
Yang kedua, memang profiling Sandi itu.
Hampir bisa dipastikan duplikasi Prabowo.
Dengan asumsi Prabowo tidak mencalonkan diri.
Sehingga migrasi suaranya jatuh.
Betul, ini yang sering kali memang teman teman.
Kalau tidak secara detail membaca survei.
Kok seakan akan Indobarometer.
Dengan yang kita punya itu berbeda.
Kalau Bang Kodari itu men head to head kan.
Antara Prabowo dan Anies.
Kalau saya meng head to head kan.
Antara Sandi dan Anies.
Tidak di atas seperti yang sudah sudah kita lakukan.
Kita buka dulu beberapa data.
Dari survei yang dilakukan oleh Bang Adi Praetno.
Dan juga kawan-kawan.
Ini dia elektabilitas 30 nama tokoh.
Prabowo Subianto, Sandiaga Uno, Ganjar Pranowo.
Anies Baswedan, Agus Harimurti Yudhoyono.
Bang Adi Prayitno, apa penjelasan dari
Ya, Prabowo memang cukup konsisten.
Sejak awal dalam berbagai survei yang kita lakukan.
Memang Pak Prabowo akan dipilih.
Kalau pilpres saat itu dilakukan.
Prosentasenya juga tinggi.
Jadi kalau Februari kita melakukan survei.
Dan angkanya tetap Prabowo.
Itu saya kira tidak ada yang menurut saya.
Nah, yang kemudian menjadi dinamis itu.
Ketika Prabowo di drop.
Kira kira migrasi suara Prabowo itu ke mana?
Baru kemudian terjawab dengan survei yang kita lakukan.
Itu yang kemudian turut mendinamisasi.
Ternyata irisan pemilih Prabowo itu lebih banyak.
Ingin memilih Sandiaga Uno.
Makanya kemudian kalau di bata rata rata.
Ini yang populer populer, Mas.
Ini satu kolam.
Prabowo, Anies dan Sandi.
Ini satu kolam pemilih.
Jadi ngubek-ngubek di situ aja sebenarnya.
Sementara yang selama ini dianggap sebagai penantang.
Kubu dari pemerintah.
Merepresentasikan partai penguasa.
Hanya Ganjar Pranowo yang relatively.
Itu muncul ke permukaan.
Ini yang kemudian saya kira.
Tergantung bagaimana kita mensimulasi.
Siapa tokoh yang harus dihilangkan.
Dan siapa tokoh yang harus kita.
Kita lihat mungkin di slide yang lain ada lagi.
Tapi ini paling tidak inilah ya yang kemudian muncul.
Tapi ini menarik ya.
Satu kolam yang sama.
Artinya memang Anda juga mengukur soal kemudian.
Kalau ada kandidat terkuat dari kolam itu tidak maju.
Migrasi suaranya ke mana?
Begitu kan ya Bang Adi Praitno?
Kalau saya membaca ini terus konsisten.
Anies Sandi ataupun Prabowo dengan Anies muncul ke depan.
Ini potensial perang saudara sebenarnya.
Ya, ini dalam satu kolam yang sama.
Tapi poinnya kalau Sandi yang maju.
Atau mungkin Prabowo, dia akan mendapatkan satu insentif.
Dari kolom yang lain.
Karena saat ini Prabowo sudah menjadi bagian dari koalisi pemerintah ya.
Kalau Anies Anda katakan ini agak anjlok.
Itu memang apakah memang karena faktor soal banjir kah?
Apa kinerjanya kah?
Atau apa yang ditangkap?
Melihat data sebelumnya.
November, Oktober 2019 gitu ya.
Kalau melihat potret saat ini.
Dalam simulasi 10 nama.
Itu menurut saya agak berat bagi Anies sebenarnya.
Sebagai orang yang disebut sebagai.
Satu sosok yang cukup leading menuju 2024.
Nah, apa yang kemudian bisa menjelaskan Anies agak sedikit turun menurut saya?
Bahkan disebut sangat ekstrim anjlok.
Ya karena memang soal banjir.
Kalau melihat tren rata ratanya.
Ataupun salah catat tentang Aibon.
Yang anggarannya cukup luar biasa.
Itu tak terlampau mampan.
Sebenarnya untuk menggerus elektabilitas Anies.
Tapi ketika banjir dimulai 1 Januari.
Sampai hari ini nggak selesai.
Itu yang kemudian bisa menjelaskan.
Anies dalam pikiran orang.
Itu tidak terlampau diperhitungkan.
Bahkan Bang Kodari misalnya.
Soal banjir memberikan angka yang cukup kecil.
Itu artinya bahwa.
Anies hati hati dengan elektabilitasnya.
Kalau tidak bisa memaintenance.
Kalau memang ingin maju untuk 2024.
Dan juga Bang Kodari.
Menarik juga kalau kita lihat.
Nama Prabowo dan juga Anies ini.
Apa faktor yang kemudian membuat
Dua nama ini masih top of mind.
Di publik bahwa selain pemberitaan media ya.
Top of mind bahwa ini adalah.
Yang dipilih untuk capres dua.
Dan untuk kolam yang lain.
Yang tadi dikatakan oleh Bang Adi Praitno.
Apakah memang saat ini masih agak kering namanya?
Belum punya nama-nama lain.
Atau memang belum muncul saja?
Kami akan segera kembali.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini.